Dev, Dev, kamu tuh bikin malu aja sih.
Mulai besok aku nggak akan jajanin kamu lagi.
Tapi itu kan telur baru. Kok bisa busuk ya?
Kali aja makanan kemarin dijual.
Dasar maling, kalau ketahuan ada aja akalnya.
Eh, kamu tahu kan hukumannya apa kalau mencuri?
Tahu nggak? Jawab!
Bapak Ketua Majelis yang terhormat,
Anak-anak sering menjadi korban pelampiasan.
Ketidakberdayaan orang tua di dalam menghadapi beban dan tekanan hidup.
Padahal seharusnya anak-anak mendapatkan hak.
Untuk memperoleh perlindungan dan cinta dari kedua orang tuanya.
Dave adalah korban.
Kekerasan dalam rumah tangga.
Enggak, itu tidak benar, Pak.
Ma, kenapa siang-siang Papa udah datang?
Cuma mau lihat Dev kan?
Eh, tukang kelontong.
Kalau mau pergi ya pergi aja.
Berisik banget sih.
Di atas ada bangkai tikus.
Jadi kamu harus naik.
Cari itu bangke tikus.
Daripada jatuh lagi.
Lebih baik aku kasih tahu aja penyebab bau busuknya.
Eh, kenapa diem aja?
Kayaknya baunya bukan dari atas deh, Ma.
Kamu ngebantah ya?
Gak mau naik kamu tuh?
Itu bukannya telur dari kantin kan?
Kamu tuh bikin malu aja sih.
Mulai besok aku nggak akan jajanin kamu lagi.
Tapi itu kan telur baru. Kok bisa busuk ya?
Kali aja makanan kemarin dijual.
Kalau ketahuan ada aja akalnya.
ada aja akalnya

Buka.
Malam ini kamu tidak tidur di luar.
Sekarang kamu masuk kamar mandi.
Kamu rendam badan kamu tuh di sana di bak.
Roni, Sandy, kalian ngejajanin Dev ya?
Tapi Roni janji kok nggak bakal jajanin Dev lagi, Ma.
Iya mah, sedih juga. Gak bakalan dep kantin lagi.
Mama tidak suka kalian kasih makanan ke Dev.
Kalian harus makan nih telur.
Cepat, ambil atau nggak Mama jejelin ke mulut kalian.
Jangan sampai ada yang jatuh.
Awas kalau jatuh kalian harus jilat ke bawah.
Cepat makan tuh telur.
Wah.
Si Dev ke mana ya?
Kan udah janjian mau ketemu di sini.
Jangan-jangan dia marah.
Karena saya terlambat.
Mana ada beli nasi Padang.
tunggu dulu kaim
Cuman.
kayaknya ngambil duit aku talkin' lo anjaknya
Aku
Saya.
Datang.

Sudah mendengar semua keterangan-keterangan saksi yang telah diberikan di persidangan. Dan
Pada pokoknya mereka membenarkan apa yang telah saudara lakukan. Bahkan si D.
Sendiri mengakui, menceritakan kepada kami bahwa dia pernah dicoba ditenggelamkan oleh
Saudara dalam bak mandi. Tapi itu tidak benar, Pak. Itu bohong, semua itu bohong.
Itu anak yang bandel. Lagi pula mana ada sih, Pak, seorang ibu yang tega ngebunuh anak.
Sendiri, anak kandungnya lagi. Gak ada yang seperti itu, Pak. Dia itu nakal, senang.
Nyeburin badannya ke dalam bak. Saya justru ingin menyelamatkan dia, tapi dianya nggak mau.
Pengunjung saya mohon harap tenang. Jangan.
Sampai ada teriakan itu lagi. Baik, Bu Jaksa, saya lihat di sini ada Dev. Saya perintahkan kepada saudara.
Kalau bisa menghadirkan Dep ke depan. Dep, silakan maju, Nak. Nggak apa-apa, Div. Nggak.
Apa? Semua ini justru untuk kebaikan Dave. Yuk, kita ikuti saja perintah Pak Hakim, ya.
Sip, maju ke sebelah sini.
Dan sekarang coba angkat bajumu, perlihatkan luka-luka yang pernah kamu perlihatkan pada kami.
Sebelumnya? Baik, saudara mengenal bekas luka ini?
Bukankah luka itu bekas luka terkena tusukan senjata tajam?
Tapi dia tertusuk, Pak. Saya tidak menusuknya.
Sekarang apa bedanya tertusuk dengan terkena tusukan?
Menusuk atau tertusuk? Saya tidak menusuknya, Pak.
Demi Tuhan, saya tidak menusuknya. Sudah, sudah duduk, duduk, sudah duduk.
Nah, sekarang Dev, coba kamu ceritakan kejadian yang sebenarnya.
Sampai kamu bisa tertusuk dengan senjata tajam itu.
Mama ngerjain apa sih? Nanti jatuh loh.
Gak usah sok nolongin. Ngapain sih di sini?
Udah sana sana, pergi. Ganggu aja.
Udahlah, nggak usah tapi-tapi. Sana pergi nggak? Pergi. Sana.
Tuh kan, Papa bilang juga apa? Makanya ke sana, jangan ke sini, jadi kena deh tuh.
Tuh kan, bandel sih dibilangin.
Makanya kamu tuh jangan nakal. Ambil kotak obat cepetan.
Kalau dibilang itu nakal sih kamu.
nggak mau dengerin mama